Kita ke informasi yang pertama, pemirsa, dua orang warga negara Indonesia di Malaysia tewas dengan cara dimutilasi.
Meski salah satu korban diduga merupakan pengusaha kain asal Baleendah Kabupaten Bandung,
Namun pihak keluarga belum bisa memastikan jasad korban yang dimutilasi adalah kerabatnya.
Keluarga masih menunggu hasil tes DNA.
Dua orang warga negara Indonesia yang terdiri dari satu orang pria dan satu orang wanita asal Kabupaten Bandung.
Dikabarkan tewas dengan cara dimutilasi di Malaysia beberapa waktu lalu.
Jasad sang pria diduga merupakan warga Kecamatan Baleendah, Kabupaten Bandung bernama Ujang Nuryanto, seorang pengusaha kain.
Pengacara dan perwakilan pihak keluarga Ujang telah bertolak ke Malaysia untuk tes DNA.
Hasil tes baru keluar 2 pekan hingga 1 bulan mendatang.
Namun saat melihat jasad korban mutilasi tersebut,
Keluarga belum bisa memastikan bila itu kerabatnya.
Selain wajahnya tidak bisa dikenali.
Keluarga termasuk sang istri tidak melihat ciri-ciri khas suaminya di jasad korban.
Karena itulah pihak keluarga akan menunggu hasil DNA untuk memastikannya.
Meli sang istri sendiri mengaku bila suaminya memang seorang pengusaha kain.
Dan tengah berada di Malaysia sejak 21 Januari lalu.
Pria asal Kabupaten Bandung ini memang sering pulang pergi ke Malaysia untuk urusan bisnis.
Menurut Ketua RT Uwas Sodikin,
Ujang tengah mengirim kain ke Malaysia sebanyak 2 kontainer.
Dan membawa uang sekitar 2 miliar rupiah untuk melunasinya.
Terkait korban yang tewas bersama seorang perempuan yang disebut sebagai istri Ujang.
Uwas menyangkalnya dan mengklarifikasi bahwa perempuan tersebut merupakan pegawainya atas nama Al Munawaroh.
Terakhir kontak AA tuh tanggal 21 malam 7.30, malam Selasa kalau nggak salah tuh.
Dari sana nggak ada kontak lagi.
Tapi Teteh udah dapat kabar dari Masnya?
Ngasih kabar tuh.
Ke Malaysia hari Kamis.
Telepon Bang Jimmy itu adiknya yang telepon, Bang.
Katanya hari Rabu mau pulang. Astagfirullah, kenapa dia belum pulang?
Tapi saya cek hari Selasa ke hotelnya udah nggak ada, kata Bang Jimmy.
Kementerian Luar Negeri melalui KBRI di Malaysia telah berkoordinasi dengan kepolisian Malaysia.
Terkait dugaan WNI yang dimutilasi di Sungai Buloh, Selangor.
KBRI terus mendukung, membantu proses.
Yang investigasi yang sedang dilakukan.
Oleh pihak kepolisian Malaysia.
Pihak kepolisian Malaysia telah meminta beberapa informasi yang tadi saya sampaikan.
Seperti sidik jari dari WNI yang diduga menjadi korban ini.
Dan juga data-data seperti komunikasi telepon terakhir dari WNI yang diduga hilang ini.
Jurubicara Kementerian Luar Negeri Armanatha Nasir menyebut,
KBRI membantu pendampingan keluarga dan pengacara Nurianto.
Kepolisian Malaysia masih mengumpulkan data untuk memastikan identitas korban.
Tim Liputan, CNN Indonesia.